Aksi tidak terpuji seorang tukang bakso keliling yang meludahi mangkok pembelinya terjadi di kawasan Meruya Selatan, Kembangan, Jakarta Barat, Senin petang lalu.
Peristiwa ini terekam kamera CCTV yang terpasang di rumah pembeli bernama Hikmah.
Hikmah awalnya memesan dua mangkok bakso kepada penjual bakso keliling yang lewat di depan rumahnya.
Karena bertepatan dengan azan maghrib, Hikmah mengajak anaknya masuk ke dalam rumah.
Sempat menaruh curiga dengan si tukang bakso ini.
Hikmah akhirnya melihat rekaman CCTV dan melihat aksi tukang bakso sedang meludahi mangkok bakso pesanannya.
Setelah mengetahui aksi tukang bakso tersebut, Hikmah berpura-pura tidak mengetahuinya dan langsung membayar dan membawa dua mangkok bakso pesanannya ke dalam rumah.
Dan ia pun langsung membuangnya.
Hikmah mengaku tidak mengetahui motif dari aksi pelaku.
Namun dirinya khawatir karena saat ini sedang pandemi COVID-19.
Saya terima sih biasa, cuman saya langsung bawa ke kamar mandi, saya buang.
Mungkin kalau ada suami kan ditegur.
Saya mau negor sendirian kan takut.
Soalnya posisi pas maghrib sepi kan.
Aksi tukang bakso yang videonya menyebar di media sosial ini tidak langsung dilaporkan ke pihak yang berwajib.
Karena takut berdampak terhadap penjual bakso yang lain.